Sri Hartini bersama 7 orang lain yang terkena operasi tangkap tangan dalam kasus dugaan penyuapan.
Tiba di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi Jumat malam.
Bersama mereka turut dibawa sejumlah barang bukti yang disimpan dalam beberapa tas dan koper.
Satu persatu mereka turun dari kendaraan yang ditumpangi dan langsung masuk ke dalam gedung KPK.
Setiba di gedung KPK, Sri Hartini enggan memberikan keterangan saat turun dari kendaraannya.
Ia menutupi wajahnya sambil berjalan ke dalam gedung KPK.
Bupati Klaten Sri Hartini terkena operasi tangkap tangan bersama 7 orang lain.
Terkait dugaan suap promosi dan mutasi jabatan di pemerintahan Kabupaten Klaten.
Dari 8 orang tersebut, 4 orang di antaranya adalah pegawai negeri sipil dan 3 lainnya swasta.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Heranov Al-Bashir di gedung KPK Jakarta.
Selamat siang, Heranov.
Bagaimana kelanjutan kasus ditangkapnya Bupati Klaten oleh KPK yang baru saja datang Jumat malam kemarin?
Ya, selamat siang Ratu. Dari penjelasan ataupun keterangan yang disampaikan oleh pimpinan KPK yang tadi diwakili oleh Laude M. Syarif serta juru bicara dari KPK Febri Andriansyah kepada awak media.
Bagaimana kronologi dari operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK kemarin di Klaten, Jawa Tengah pada pukul 10.30 waktu Indonesia Barat. Ada 8 orang yang sudah ditangkap dan ditahan. Dari 8 orang ini adalah yang pertama Sri Hartini yang merupakan Bupati Klaten, Jawa Tengah yang merupakan penerima suap.
Kemudian Suramlan atau pegawai negeri sipil ini merupakan pemberi suap ke Sri Hartini.
Tidak hanya Sri Hartini Ratu yang menerima suap, ada beberapa pihak lain yang diduga yang menerima suap.
Keenam orang lainnya yang ditangkap dan masih ditahan yaitu Nina Puspitarini merupakan PNS.
Kemudian ada Bambang Teguh PNS, Slamet PNS, Pancawardhana.
Dari staf honorer dan Soekarno dari swasta serta Sunarsono dari pihak swasta.
Penangkapan ini berawal dari penangkapan SKN atau Soekarno dari pihak swasta di daerah Trucuk.
Dari tangan Soekarno ini diamankan uang senilai 80 juta rupiah.
Dan kemudian KPK bergerak ke kediaman dari Sri Hartini Ratu yang terletak di Klaten, Jawa Tengah.
Dan mengamankan 7 orang.
Lainnya dan ada uang yang diamankan.
Dari keseluruhan uang ini berada di rumah dari kediaman Bupati Klaten Jawa Tengah.
Periode 2016-2021 yaitu Sri Hartini, yaitu ada uang 2 miliar rupiah dan uang pecahan rupiah.
Serta pecahan dolar Amerika Serikat ada sebanyak 5.700 dan 2.035 dolar Singapura.
Artinya ada 80 juta rupiah konversi dari dolar Singapura dan dolar Amerika Serikat ini. Artinya
Ini ada uang yang diamankan sebanyak 2 miliar rupiah dan 80 juta rupiah.
Dalam bentuk kurs dolar dan juga dolar Amerika Serikat dan juga dolar dari Singapura.
Dan selain uang, KPK tadi Ratu juga mengamankan dari bukti-bukti penerimaan uang berupa cek penerimaan.
Dan dalam penelusuran dari KPK ini diketahui bahwa dugaan suap mutasi atau rotasi.
Dari sejumlah jabatan yang dijanjikan, ya, KPK langsung menangkap dalam agenda acara syukuran.
Yang diselenggarakan di Klaten, Jawa Tengah.
Dan pemberian jabatan ini diduga terkait dengan pengisian susunan organisasi dan tata kerja.
Kemudian organisasi perangkat daerah di Kabupaten Klaten sesuai dengan amanat PP nomor 18 tahun 2016 tentang perangkat daerah.
Pasal yang dijerat.
Baik itu pemberi suap dan penerima suap.
Tadi KPK menjelaskan Suhartini dan kawan-kawan.
Artinya tidak hanya Sri Hartini yang menerima suap, ada beberapa rekan lainnya yang juga menerima suap.
Ini dijerat pasal 12 huruf A atau huruf B Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi nomor 31 tahun 99.
Sedangkan Suramlan yang menerima suap, pemberi suap, ini dijerat pasal 5 ayat 1 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Apakah ada indikasi tindakan tindak.
Dugaan pencucian uang di sini masih didalami oleh pihak KPK sendiri.
Dan untuk penahanan Sri Hartini ini ditahan di Rutan KPK kelas 1 Jakarta di gedung KPK.
Sedangkan dari Suramlan ini ditahan di cabang Rutan Guntur.
Dan bagaimana dari tanggapan dari DPP PDIP sendiri?
Hasto Kristianto selaku sekjen dari PDIP menyatakan bahwa pihaknya tidak akan memberikan bantuan hukum.
Dan Sri Hartini selaku politisi PDIP ini langsung dipecat.
Kemarin setelah diketahui diduga dalam kasus suap pemberian mutasi jabatan.
Ke sejumlah pejabat di Kabupaten Klaten, Jawa Tengah ini.
Ada informasi yang juga kami himpun di awak media.
Bahwa putra dari Sri Hartini yang juga merupakan anggota DPRD ini.
Diduga juga terlibat dalam kasus suap mutasi di sejumlah posisi di Pemda Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Tadi selaku pimpinan KPK, Laude M. Syarif menyatakan masih didalami apa kaitan dari putra dari Sri Hartini ini.
Selaku anggota DPRD, apakah juga terlibat dalam kasus ini atau tidak.
Sedangkan status yang sudah ditetapkan, artinya ini sudah naik ke penyidikan.
Sri Hartini sudah ditetapkan menjadi tersangka.
Dan kemudian juga Suramlan selaku pemberi suap dari pihak PNS juga ditetapkan menjadi tersangka.
Ada dua orang tersangka yang sudah ditetapkan oleh KPK.
Tidak tertutup kemungkinan ada tersangka berikutnya yang akan dilakukan oleh KPK. Ratu. Baik, Heranov, jadi ada barang bukti sebanyak uang 2 miliar rupiah dan juga tersangka kini sudah ada dua orang yang dari 8 orang yang ditangkap begitu. Bagaimana kemudian nanti perkembangannya, kita akan melihat kelanjutannya nanti. Terima kasih, Heranov.